Emosi kerabat korban tak dapat terbendung saat melihat para pelaku tawuran digiring petugas Satreskrim ke Polsek Kemayoran, Jakarta Pusat, Kamis petang.
Satu persatu, 8 pelaku tawuran pun harus menerima pukulan dari perempuan yang mengaku sebagai bibi dari korban tewas.
Aksinya berakhir setelah dilerai petugas.
Hanya kurang dari 1 kali 24 jam, 8 remaja tanggung pelaku tawuran yang menewaskan seorang pemuda berusia 19 tahun.
Di Jalan Kebon Kosong, Kemayoran, Jakarta Pusat, Kamis petang akhirnya berhasil diringkus polisi.
Mereka diringkus di kediamannya masing-masing di kawasan Kemayoran dengan barang bukti 7 bilah senjata tajam.
Polisi menuturkan aksi tawuran antar kelompok remaja terjadi karena telah membuat janji kesepakatan melalui media sosial.
Video yang diunggah pada media sosial ramai diperbincangkan pada Kamis 24 Desember.
Dalam video, sekelompok pemuda ugal-ugalan saat membawa sepeda motor sambil membawa senjata tajam.
Lokasi dalam video diduga terjadi di Yogyakarta dan membuat netizen sangat resah atas kelakuan para pemuda ini.
Polres Kulon Progo mengatakan sudah menangkap para pelaku dalam waktu kurang dari 12 jam setelah video beredar.
Polisi menambahkan peristiwa dalam video terjadi pada Kamis dini hari, tepatnya tanggal 24 Desember 2020 di Jembatan Progo.
Jajaran Polres Kulon Progo berhasil mengamankan sekelompok remaja tersebut beserta barang buktinya.